Senin petang, jalur kawasan wisata Pantai Carita dan Pantai Anyer Banten tidak bisa dilalui.
Banjir bandang yang membawa luapan lumpur dan pepohonan merendam jalan sepanjang 1 km.
Kepolisian daerah Banten dan juga pemerintah setempat masih berupaya untuk menyingkirkan lumpur.
Longsor yang terjadi di jalur wisata Pantai Carita sejak Senin dini hari.
Membuat sejumlah alat berat diterjunkan ke lapangan untuk membersihkan lumpur.
Sampai Senin sore, aparat Polda Banten masih berupaya menarik kendaraan yang terjebak.
Kapolda Banten yang memimpin proses evakuasi dan pembukaan jalur ini.
Menyebutkan proses evakuasi lumpur dan material memakan waktu lama.
Karena lokasi bencana masih terus diguyur hujan.
Proses pembersihan diharapkan selesai dalam 24 jam. Nah, sementara kita sekarang tutup dulu jalur ini supaya memudahkan untuk membersihkan tumpukan material terutama lumpur dan sampah-sampah, nah, supaya nanti memudahkan untuk manuver kendaraan-kendaraan terutama dump trucknya ya. Nah, jadi setelah ini nanti mudah-mudahan.
Setelah ini bisa dilalui kembali.